Keributan terjadi saat massa sebuah perguruan silat melakukan aksi unjuk rasa.
Di depan Stadion Gajah Mada, Kecamatan Mojosari, Mojokerto, Jawa Timur pada Minggu malam.
Masa sebuah perguruan silat yang datang dari berbagai daerah sekitar Mojokerto ini.
Bahkan mengeroyok dua warga di tepi jalan raya karena merekam aksi mereka.
Kejadian ini sempat membuat jalan nasional dari Mojokerto menuju Pasuruan macet total.
Aparat kepolisian pun mengamankan salah seorang yang diduga provokator.
Aksi unjuk rasa ini dilakukan untuk mendesak kepolisian mengusut dan menangkap pelaku pengeroyokan.
Dan perampasan handphone yang terjadi terhadap rekan mereka pada Jumat lalu.
Saya menjamin proses yang kejadian kemarin akan kita proses sesuai dengan hukum yang berlaku.
Ini sudah menjadi atensi dari pimpinan.
Massa akhirnya membubarkan diri setelah mendapat penjelasan dari pihak kepolisian.
Aparat juga berjanji akan.
yang menyebabkan penyakit yang terjadi di kecamatan mojosari
Yang sedang berjalan.